Cuaca ekstrim melanda sejumlah kawasan di Jawa Barat dalam sepekan terakhir.
Kecamatan Kertasari, Kabupaten Bandung diselimuti kabut tebal setiap pagi.
Selain suhu udara yang semakin dingin, cuaca ekstrim juga merusak ratusan hektar perkebunan teh di kawasan tersebut.
Hamparan perkebunan teh di kawasan Kertasari, Kabupaten Bandung diselimuti kabut tebal Minggu pagi.
Kondisi seperti ini terjadi setiap pagi selama satu pekan terakhir.
Dan bahkan sempat menimbulkan embun es di seluruh area perkebunan dan viral di media sosial.
Suhu di kawasan ini turun hingga 9 derajat Celcius.
Akibatnya, pucuk daun teh di ratusan hektar perkebunan sempat beku hingga daun mengering dan berwarna coklat kehitaman.
Hasilnya kualitas pucuk teh yang dipetik setelah dilanda frost atau embun beku menjadi turun.
Namun menurut salah satu pemetik teh, tanaman teh akan kembali membaik setelah pucuk yang rusak dipetik.
Paling rentan sama proses makan kalau di sini ibun kata orang Sunda di sini.
Kalau istilahnya itu pros di sini.
Cuaca ekstrim yang terjadi akhir-akhir ini membuat ribuan nelayan di Cilacap, Jawa Tengah tak bisa melaut.
Hal itu karena ketinggian ombak mencapai 5 meter.
Sementara di Kabupaten Bandung, Jawa Barat, cuaca dingin yang ekstrim hingga 9 derajat Celcius.
Mengakibatkan perusakan tanaman pertanian di ratusan hektar lahan milik warga.
Akibat tinggi gelombang yang mencapai 5 meter, ribuan nelayan di Pantai Lengkong, Cilacap, Jawa Tengah tak bisa melaut.
Mereka harus menambatkan perahu mereka dan hanya bisa mencari ikan di pinggir pantai.
Penghasilan mereka pun menurun drastis karena tangkapan ikan yang sedikit.
Oh, enggak, ombaknya besar.
Kalau kecil ombaknya ya berangkat.
Sudah berapa hari, Pak?
Udah 2 hari sekarang.
Terpaksa Bapak jaring di pinggir gitu ya, karena nggak berani melaut ya Pak.
Tenimbang nganggur.
Oh, daripada nganggur.
Ini berarti banyak yang teman-temannya Bapak yang nggak melaut ini?
Enggak, ini sih di daratan semua.
Kapalnya pada.
BMKG Cilacap menyebutkan gelombang tinggi di Laut Selatan terjadi akibat aliran massa udara dari benua Australia menuju Samudra Hindia.
Ciri dari aliran massa udara benua di selatan bumi ini memiliki kecepatan angin yang tinggi.
Di perairan selatan Jawa Tengah sendiri dan Samudra Hindia Selatan Jawa Tengah.
Ketinggian gelombang mencapai maksimum 4 sampai 5 meter.
Dan hal ini perlu diwaspadai dampak tingginya terhadap nelayan, yaitu untuk perahu-perahu kecil.
Apabila kecepatan angin lebih dari 20 knot itu cukup signifikan untuk berlayar dan juga ketinggiannya lebih dari di atas 1,25 meter itu harap diperhatikan.
Sementara itu di Kabupaten Bandung, Jawa Barat, cuaca dingin ekstrim membuat sejumlah lahan pertanian rusak, terutama di wilayah dataran tinggi seperti Kertasari, Pangalengan, dan Ciwidey.
Dinginnya udara yang mencapai 9 derajat Celcius bahkan hingga menimbulkan embun es.
Sejumlah petani sayur seperti kentang dan daun bawang mengaku lahan pertaniannya rusak dan terancam gagal panen.